Dan kita masih dari Presiden Joko Widodo, di tahun politik, investor disarankan untuk tidak wait and see dalam berinvestasi.
Presiden Jokowi mengatakan para pebisnis harus dapat memisahkan urusan ekonomi dan politik di 2018.
Presiden Jokowi mengimbau agar pelaku usaha tidak menunda investasi di tahun depan.
Karena setiap tahun Indonesia mengadakan hajatan politik dan terbukti Indonesia dapat menjalankannya dengan mulus dan aman.
Kira-kira kondisi ekonomi Indonesia di tahun politik itu seperti apa?
Dan banyak yang bicara dunia usaha akan mengambil posisi wait and see, menunggu dan mengamati.
Tapi pertanyaan saya sekarang, kalau mau wait and see.
Tahun 2014 kita ada Pilpres, wait and see.
Ada kurang lebih 150-an pilkada, apa wait and see lagi.
Nanti tahun 2018 ada 171 pilkada, wait and see lagi.
Nanti 2019 ada Pilpres, wait and see lagi.
Apakah mau seperti itu?
Menurut saya justru adanya kontestasi politik itu paling tidak.
Saya tadi dibisiki Pak Darmin, bisa nambah berapa sih kalau pas ada kontestasi pilkada itu?
Ya 0,2, 0,3% Pak, justru menambahkan ada belanja iklan, ada belanja spanduk, ada belanja kaos, ada belanja sembako, justru naik.